Apa ada lagi yang ingin kamu sampaikan, Growo?
Atau kalian memang hendak mengobarkan api perang dengan Keraton Segoro Kidul?
Ingatlah Kanjeng Ratu, saat ini aku lemah darimu.
Tapi satu saat nanti aku bisa menghancurkanmu.
Sepertinya kalian memang harus diberi pelajaran.
Apakah saya pingsan saat bertarung lagi?
Lalu, siapa yang menghampiri saya semalam?
Kenapa dia tiba-tiba menyerang saya?
Apakah itu Nogowungu, Kanjeng Sunan?
Aku tahu ada banyak sekali yang ingin kamu tanyakan, Jaka.
Tapi aku berjanji padamu.
Suatu saat nanti, aku akan menjawab semuanya pada waktu yang tepat.
Jaka, dengarkan aku.
Pusatkan perhatianmu pada kitab Al-Hikmah.
Karena saat ini keadaanmu belum terlalu pulih.
Tunggulah sampai Syekh Jafar datang ke sini.
Baik, Kanjeng Sunan.
Ya sudah, aku pergi dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Ah.

No.
Hal yang paling berbahaya di dalam sebuah

Astagfirullahaladzim. Jangan, Kanjeng Sultan.
Biar aku saja.
Sepertinya ini bukan kehendak dari Sang Patih.
Baiklah, Kanjeng Sunan Kudus yang dimuliakan oleh Allah.
Aku harus kendalikan diriku atau semua usahaku akan sia-sia.
Pengging selalu tampil unggul di depan mata guru besar kami.
Tampil bersinar di depan mata para murid.
Tak pernah punya musuh.
Dan selalu menjadi sosok yang dicintai oleh semua.
Sedangkan aku terasing.
Tak pernah dianggap.
Tak pernah ada.
Tak pernah dikenang jasa-jasanya.
Jadi apa maksud kedatanganmu kali ini, Growo?
Pasti Kanjeng Gusti Ratu tahu maksud kedatangan kami.
Kalau aku tahu, aku tidak mungkin menanyakannya padamu.
Sudah kukatakan aku tidak mempunyai banyak waktu.
Pusaka yang Kanjeng berikan dengan mudah dihancurkan Kalijaga.
Lalu katamu, berarti Kanjeng Ratu Kidul telah menipu kamu.
Ya, Kanjeng Ratu sudah menipu kami.
Aku menuntutmu, Kanjeng Ratu.
Kanjeng Ratu harus membantu kami lagi.
Terserah dengan cara apa pun.
Apa kamu sudah lupa diri, Growo?
Kamu itu tidak mempunyai hak untuk menuntutku dalam hal apa pun.
Apa ada lagi yang ingin kamu sampaikan, Growo?
Atau kalian memang hendak mengobarkan api perang dengan Keraton Segoro Kidul?
Ingatlah, Kanjeng Ratu.
Saat ini aku lemah darimu.
Tapi satu saat nanti.
Aku bisa menghancurkanmu.
Kalian memang harus diberi pelajaran.
Maka kalian akan aku bebaskan.
Kami mengaku salah.
Kami minta maaf, Kanjeng Ratu.
Aku
terima kasih lagi
Besar kami memutuskan untuk memberikan keris.
Ada apa ini, Denok?
Semua yang kau perbuat hanya untuk memastikan.
Keris Nagaraja akan jatuh ke tanganmu.
Tenangkan dirimu dulu.
Ini hanya prasangka burukmu saja.
Itu bukan cara yang aku ajarkan padamu, Delok.
Kau harus ingat.
Selalu menyayangi dirimu.
Seperti adikku sendiri.
Tamat riwayatmu Kebo Kenanga.
Hentikan pertikaian kalian.
Ini semua gara-gara kamu, Kebo Kenanga.
Ini semua gara-gara kamu.
Denok, aku mohon hentikan, Denok.
Keris perlambang penerus Majapahit.
Keris perlambang penguasa tanah Jawa.
Aku datang menuntut hakku.
Aku akan menyatukan kembali keris Nagaraja.
Dan membawa dunia ini.
Keris Nagaraja terbelah menjadi dua.
Nogowungu berada di tangan.
Naga Aksa berada di tanganku.
Tentu kamu masih ingat.
Waktu pertama kali kita bertemu.
dalam passe panache